Buat resah warga, polisi menggerebek aktivitas perjudian Dadu Goncang di Desa Siulak Tenang, Kecamatan Siulak, Kabupaten Kerinci, Jambi.
Tim Reskrim Polres Kerinci menggerebek lokasi judi dadu goncang di Desa Siulak Tenang, Kecamatan Siulak, Kabupaten Kerinci.
Puluhan pelaku yang sedang asik bermain judi berhamburan dan berusaha kabur dari kejaran polisi.
Polisi akhirnya berhasil mengamankan bandar judi dan 4 orang pejudi, serta menyita barang bukti uang ratusan ribu rupiah hingga dadu sebagai alat judi.
Penangkapan pelaku berdasarkan laporan dari masyarakat yang resah dengan aktivitas judi tersebut.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, para pelaku terancam hukuman 10 tahun penjara.